Hari Kamis, Puslabfor Polri dan Komisi Nasional Keselamatan Transportasi menggelar olah TKP di bangkai kapal motor Zahro Express.
Sementara itu, tim DVI Mabes Polri kesulitan untuk mengidentifikasi 8 jenazah wanita karena minimnya rekaman gigi korban yang dimiliki keluarga.
Penyelidikan terhadap kapal motor Zahro Express yang terbakar hari Minggu lalu terus dilakukan.
Kamis pagi, petugas Puslabfor Polri dan KNKT menggelar olah TKP.
Di atas bangkai kapal yang kini berada di Dok Kali Asin, tidak jauh dari Pelabuhan Muara Angke, Jakarta Utara.
Olah TKP digelar untuk mencari barang bukti dan meneliti penyebab kebakaran yang menewaskan 23 penumpang.
Sementara itu, kurangnya data antemortem yang diserahkan keluarga korban meninggal membuat tim DVI kesulitan mengidentifikasi 8 jenazah yang masih ada di RS Polri.
Data antemortem yang diberikan keluarga korban dinilai minim.
Salah satu data antemortem yang paling dibutuhkan adalah rekam gigi geligi.
Namun sayangnya banyak dari para korban yang tidak memiliki data rekam gigi geligi.
Padahal dari metode pencocokan rekam gigi geligi dinilai akurat dan lebih cepat dibandingkan pencocokan sampel DNA.
Ramaditya Dharma, CNN Indonesia.